Ini gak malu.
Bang, kok bengkelnya udah ditutup?
Si abang ke mana aja?
Dari tadi saya tungguin di sini.
Sekarang bengkelnya udah tutup.
Ini nggak bisa dibuka sebentar aja.
Besok lagi aja deh.
Kunci bengkelnya udah diambil si bos.
Lo gimana sih, Pur?
Lu gimana dari tadi?
Jengkelin lu, Jak.

Emaknya ada, Mbak?
Ada apa ya?
Oh, kirain mau nawarin alat masak.
Emangnya saya sales panci, Mbak?
Soalnya tempo hari.
Banyak yang ke sini.
Nawarin ini itu.
Saya juga sales kok, Mbak.
Mas. Iya, Mas.
Nih ya duitnya.
Ada uang yang kecilan.
Nggak ada, cuman itu.
Mak ada yang nyariin.
Emak hari ini kagak ada janjian sama cowok.
Oh, seperti itu.
Lo kenapa kagak bilang dari tadi?
Kan tadi mau mandi.
Gua kesel aja.
Pak Haji, udah atuh, biar nggak ada soto ayam, kan kita teh sudah beli sate ayam atuh.
Alah, cuman beda nggak ada kuahnya aja tuh Ji.
Tetap aja beda, di.
Lo jalan aja, kagak usah nanya-nanya, ntar gua kasih tahu.
Ya, tapi gue mau narik.
Gua tahu, gua juga bayar lo.
Bang, bang, bang, bang. Bang Udin, dicari nyanya di rumah, Bang.
Bener, Bang. Ada calon istrinya di rumah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ngomong sekali lagi, gua jita.
Ampun, Bang. Aduh.
Makanan dari mana, Sur?
Ini Be, dari rumahnya Mak.
Kayaknya enak tuh.
Pastilah enak, Be.
Gue boleh minta kagak?
Ngapa lu diem? Boleh kagak?
Oh, ini ya, saya lihat dulu.
Oke. Pas 10.
Ya, saya lihat dulu.
Pas 10 ya.
Yaudah, makasih ya. Iya.
Oh, ini makanan spesial. Oh.
Lo makanan spesial teh yang gimana, Be?
Lu mau tahu nih sop iga buatan Mae.
Wih, atuh itu mah bener makanan spesial, beh.
Lu kan udah ada ini nih makanan lu.
Gua kamu satim.
Bubur kacang hijau.
Jadi mau nih bubur?
Enggak, saya mau ketoprak aja.
Plak, ketoprak, toprak.
Duduk dulu, Mas.
Motor kamu mana?
Pur.
Tis.
mas aku tak makan
aku suntuknya h absolute

CDI 200.000 aja.
emangnya ada apa
Saya teh ada, Pur.
Ntar sebelum Lebaran gue ganti.
Ngebalikinnya sebelum Lebaran.
Banyak kan juga gue tuh.
Udah siap semua nih.
Habis dari rumah temen, Kong.
Tapi dianya nggak ada.
Ajan berapa lama lagi?
Masih sejam lagi, Kong.
Masih lama ya?
Bukannya maghrib masih.
Tuh kitanya aja kecepetan.
Ini Mas, topraknya.
Udah. Makasih ya.
Dari tadi bubur gua kagak ada yang beli.
Ntar juga ada yang beli.
Anterin gue ke bengkel yuk.
Kalau jalan jauh.
kalau jalan jauh
Udah lu bawa aja.
Terus kamu gimana?
Gue ntar nungguin ojak aja.
Apalagi sih, Tis?
Udah, lu gak usah mikirin gue.
Gue udah biasa sendiri.
Kalau begini terus, jadi dah gue ke Semarang lagi.
Lo enak, Man.
Puasa ini bubur gue jarang laku.
Gue udah cukup sabar.
Tapi tetap jarang ada yang beli.
Det, gue beli satu dah.
Jak, anterin gue ke bengkel.
Pur, gue baru nyampe.
Duduk aja belum ah.
Lah kalau nunggu lu duduk-duduk keburu buka puasa.
Makasih ya, Det.
Gua yang terima kasih sama lo.
Gue doain bubur lu laku lagi, Det.
Cendol, Pak.
Ketoprak, Mbak.
Bubur aja deh, 5 bungkus ya.
Bubur 5 bungkus deh.
Ini gak mau.
Bang, kok bengkelnya udah ditutup?
Si abang ke mana aja?
Dari tadi saya tungguin di sini.
Sekarang bengkelnya udah tutup.
Ini nggak bisa dibuka sebentar aja.
Besok lagi aja deh.
Kunci bengkelnya udah diambil si bos.
Lo gimana sih, Pur?
Jengkelin lu, Jak.
jangan lupa like subscribe dan share ya